Tingginya harga cabai di sejumlah pasar tradisional.
Nyatanya tidak dirasakan oleh sejumlah petani.
Seperti para petani cabai di Kabupaten Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Mereka mengaku merugi karena tanaman cabai mereka rusak diserang hama.
Selasa kemarin, seorang petani cabai mengaku biasanya.
Ia mampu mendapatkan penghasilan 10 hingga 15 juta rupiah untuk sekali panen.
Namun serangan hama ini membuat ia hanya mendapatkan 3 juta rupiah untuk sekali panen.
Nasib serupa juga dialami petani cabai di Ponorogo, Jawa Timur.
Sejumlah petani cabai di Kelurahan Tonatan pada Rabu pagi.
Berusaha menyelamatkan tanaman cabai yang kini mulai keriting karena cuaca tidak menentu.
Tak hanya daun yang mengeriting, batang pohon cabai pun juga banyak yang diserang hama.
Akibatnya, produktivitas tanaman cabai menurun drastis. Sementara
Di Kediri, Jawa Timur, pengusaha sambal pecel di Desa Sumberrejo, Kecamatan Ngasem,
Memilih berhenti produksi setelah harga cabai melambung tinggi.
Karyawan pun terpaksa diliburkan sejak 2 hari lalu.
Pasalnya, sejumlah pelanggan mereka keberatan jika harga jual sambal pecel dinaikkan.
Pengusaha sambal pecel pun menunggu hingga satu minggu ke depan untuk kembali produksi.
Sambil melihat perkembangan harga cabai di pasaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.